Jelang pemungutan suara, Panitia Pengawas Pemilu Kota Tasikmalaya, Jawa Barat menemukan pelanggaran pemilu.
Selain praktek politik uang, Panwaslu juga menemukan contoh surat suara yang dipalsukan dengan menukar nomor urut pasangan calon wali kota.
Proses pemungutan suara pilkada serentak tinggal 2 hari lagi.
Namun Panwaslu Kota Tasikmalaya, Jawa Barat justru menemukan banyak dugaan pelanggaran pemilu.
Panwaslu menemukan peredaran contoh surat suara palsu dengan menukar nomor urut pasangan calon wali kota.
Dalam contoh surat suara yang dipalsukan, calon wali kota nomor 2 menjadi nomor urut 3, serta nomor 3 menempati posisi nomor urut 2.
Untuk gambar tanda panah mencoblos juga mengarah pada pasangan calon wali kota nomor urut 1.
Panwaslu juga menemukan pembagian sembako di wilayah Kecamatan Mangkubumi dengan menyertakan visi misi serta foto salah satu pasangan calon.
Sembako yang diterima warga berisi beras, minyak, biskuit, hingga makanan siap saji.
Indikasi ke arah penggiringan calon tertentu memang sudah ada.
Meski belum memastikan pelaku pelanggaran, Panwaslu melihat indikasi penggiringan terhadap salah satu pasangan calon kental terasa.
Dalam waktu dekat, Panwaslu akan memanggil sejumlah saksi untuk mengungkap dugaan pelanggaran pemilu ini.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.